Banjir di kota New York pada Jumat lalu melumpuhkan sebagian besar aktivitas dan kegiatan masyarakat.
Pelayanan transportasi publik seperti subway dan bus juga sempat terganggu.
Lalu bagaimana dengan kondisi WNI yang berada di New York?
Sudah bergabung bersama kami Era Esser, warga negara Indonesia yang berada di New York.
Selamat malam waktu Jakarta, Mbak Era, apa kabar?
Baik, selamat malam. Selamat pagi waktu New York.
Baik, Mbak Era, bisa Anda gambarkan kepada kami di sini bagaimana keadaan saat ini di sana, di area tempat Anda tinggal?
Dan apakah masih terdampak juga oleh banjir bandang yang terjadi pada Jumat lalu?
Iya, saat ini di depan rumah ada perbaikan main pipe.
Sambungan dari pipa dari DEP, dari air.
Air minum, semua saluran air untuk minum, mandi, untuk air panas.
Itu disconnected dari hari Jumat waktu banjir kemarin.
Baik, berarti saat ini sebenarnya kalau saya lihat dari belakang Anda,
Kondisinya sudah tidak ada genangan.
Tapi air atau bagaimana Anda bisa mengakses air yang bersih itu masih kesulitan, seperti itu ya Mbak Era?
Sampai saat ini air belum.
Nyala di rumah.
Oke, jadi untuk aktivitas sehari-hari seperti apa, Mbak?
Kita semua beli air di supermarket.
Ada tetangga tetangga yang baik yang mas kasih air.
Tapi bantuan dari pemerintah sendiri belum ada ya untuk memperbaiki air yang tadi terputus karena banjir bandang ini?
Mereka responnya lumayan cepet sih.
Kemarin itu waktu ditelepon.

Nggak akan datang sampai kemungkinan 6 jam.
Tapi mereka datang lebih cepat dari itu.
Itu udah bagus.
Tapi mereka lihat karena itu connectionnya di bagian pemilik rumah.
Jadi pemilik rumah yang harus perbaiki.
Dan mereka udah kasih izin untuk membuka.
Saluran pipa connection dari mereka.
Baik, kemudian saya ingin menanyakan dari KJRI sendiri.
Apakah sudah ada himbauan terkait dengan bencana banjir bandang ini?
Ini karena hujannya hampir seminggu ya berturut-turut.
Kebanyakan sih kita sebenarnya siap nggak siap gitu loh.
Tapi biasanya di sini selama lebih dari 20 tahun tinggal di sini.
Nggak pernah kejadian seperti ini, kecuali Sandy waktu itu ya.
Kalau dari pantauan Anda sendiri, Mbak Era,
Anda kan mengatakan bahwa kejadian ini tidak pernah terjadi di tahun-tahun sebelumnya.
Kira-kira apa yang menyebabkan kondisi banjir bandang terjadi di New York pada Jumat lalu?
Saya sendiri kurang tahu.
Tapi yang pasti ya.
Orang menyalahkan.
Drainage system yang udah lama mungkin.
Akumulasi yang mungkin nggak terlalu di take care.
Tapi juga mungkin karena padatnya penduduk dan.
Karena memang kalau kita lihat sebenarnya kota New York ini kan adalah kota besar dan juga maju ya, Mbak.
Jadi memang sebenarnya tidak pernah terpikirkan ya.
Untuk masyarakat sendiri jika kota ini bisa banjir sedemikian besarnya.
Karena saluran atau bagaimana simulasi dari airnya ini sendiri tidak mempunyai perputaran yang bagus.
Seperti itu ya Mbak kondisi di sana?
Bisa dibilang iya dan enggak.
Karena sebagian tempat itu bagus dan sebagian enggak.
Mbak Era, tadi kan Mbak Era mengatakan bahwa salah satu penyebabnya juga karena
Nah, apakah saat ini kondisinya masih hujan di sana atau sudah mulai bisa semakin jarang hujannya?
Sehingga banjirnya kalau saya lihat di belakang Anda sudah mulai mengering.
Sejauh ini hari ini itu beautiful day ya.
Jadi nggak ada hujan, sunny dan semuanya udah kering, surut.
Tapi sebagian tempat.
Yang terkena banjir itu masih kelihatan tidak bagus.
Jadi kalau di tempat saya sih alhamdulillah nggak kena banjir.
Tapi karena efek itu di saluran bawah tanah, jadi pipanya disconnected.
Baik, Mbak Era, terakhir.
Apakah ada kekhawatiran dari warga di sekitar Anda terkait dengan bisa jadi ada potensi banjir susulan beberapa hari mendatang?
Sejauh ini kalau menurut cuaca di online itu bakalan hujan lagi weekend ini.
Tapi belakangan ini memang lebih banyak hujan, nggak seperti biasanya.
Dan hujannya itu berturut-turut, yang belum kering udah hujan lagi, belum kering.
Jadi kemungkinan mungkin akan menjadi banjir lagi kalau semuanya itu belum tertanggulangi yang kemarin-kemarin ya.
Terutama sistem drainage-nya yang belum diperbaiki.
Baik, Mbak Era, pastinya kita berharap semoga tidak ada banjir susulan yang terjadi di New York.
Dan juga mendoakan Mbak Era dan juga seluruh WNI dan seluruh masyarakat yang ada di sana semua dalam kondisi sehat selalu.
Terima kasih atas informasinya, Mbak Era Eser melaporkan langsung dari New York.
Selamat malam waktu Jakarta.
Selamat malam Jakarta.